Dan sekarang sudah bergabung bersama kami dari Cikini, Koordinator Forum Masyarakat Peduli Parlemen, Formapi, Bang Sebastian Salang.
Selamat sore, Bang Sebas.
Ya, selamat sore.
Halo, Bang Sebastian, tanggapan umum dulu atas Undang-Undang MD3 yang sudah disahkan menimbulkan kontroversi dan keributan luar biasa di luar.
Ya, yang pertama tentu publik itu terkejut ya dengan disahkannya undang-undang ini.
Pertama, memang ini proses pembahasannya begitu cepat.
Lalu kemudian ketika disahkan justru muncul sejumlah pasal krusial yang satu bisa mengancam demokrasi kita.
Yang kedua, memberikan perlindungan hukum yang luar biasa kepada anggota DPR sehingga mempersulit aparat penegak hukum jika anggota DPR nanti ke depan itu terkait atau terlibat kasus tindak pidana.
Lalu kemudian ada upaya untuk.
Dengan halus gitu memaksa Kapolri untuk menjalankan keinginan DPR untuk memanggil paksa siapa pun yang mereka panggil gitu.
Nah, belum lagi misalnya soal pimpinan yang awalnya sebetulnya niat dari revisi Undang-Undang MD3 ini hanya untuk menambah satu poin saja.
Undang-Undang MD3 yang berkaitan dengan sebetulnya kursi yang selama ini tidak ada bagi partai pemenang pemilu 2014 gitu.
Sehingga ditambah satu di pimpinan DPR.
Sebetulnya itu niat awal kenapa revisi ini dilakukan.
Tapi begitu keluar ternyata yang terjadi apa yang kita lakukan, apa yang kita saksikan saat ini.
Jadi pertama mengejutkan.
Yang kedua, saya sendiri kaget gitu ya.
Masih ada pikiran-pikiran yang tidak demokratis seperti ini di dalam pikiran para pejabat publik kita, terutama DPR.
Padahal mereka sudah hidup di alam yang berbeda, hidup di era yang sudah berbeda.
Artinya ini menunjukkan ketakutan mereka.
Pertama, ini cara berpikir yang tidak kompatibel lagi dengan sistem demokrasi dan keterbukaan yang ada hari ini.
Jadi pasal 122 itu hanya kompatibel dengan sistem otoritarian gitu.
Nah, yang saya tidak mengerti kok pikiran seperti itu masih ada di era demokratis seperti ini.
Apalagi itu dituangkan di dalam sebuah undang-undang gitu.
Ini kan sebuah kemunduran yang luar biasa.
Sekaligus menjadi ancaman yang serius bagi demokrasi kita.
Anda bayangkan kalau semua pejabat publik punya pikiran seperti ini.
Pejabat publik kita di era demokrasi menjadi pejabat yang anti kritik.
Maka dengan perkembangan teknologi, mungkin penjara-penjara kita di seluruh Indonesia ini akan penuh dengan pengkritik pemerintah atau lembaga negara lainnya.
Nah, yang kayak gini-gini.
Ini menjadi ancaman yang serius yang tentu saja.
Tidak bisa diterima.
Dan ini mengganggu akal sehat.
Oke, mengganggu akal sehat.
Bang Sebastian, kita jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita bahas sebenarnya pasal-pasal yang karet yang berbahaya bagi masyarakat umum yang mana saja.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita kembali bergabung dengan Bung Sebastian Salang, Koordinator Formapi dari luar studio, dari Cikini tepatnya.
Bung Sebastian, ada satu pasal yang di situ dituliskan.
MKD bisa mengambil langkah hukum kepada siapa pun atau lembaga mana pun yang merendahkan kehormatan DPR.
Memang kata merendahkan ini baru mau diatur perimeternya, tapi apakah kita bisa mempercayai perimeter yang akan disusun oleh DPR sendiri untuk melindungi anggotanya?
Iya, pertama itu yang tadi saya bilang.
Pikiran, niat mereka dengan mengatur mencantumkan pasal ini itu sudah sebetulnya sudah mundur jauh sekali dan ini mengancam demokrasi itu dulu.
Yang kedua, mereka keliru gitu.
bahwa mnpb itu mereka keliru
Itu dilahirkan untuk menegakkan citra dan kehormatan DPR dari perilaku anggota dewan.
Nah, orientasinya itu ke dalam.
Jadi MKD itu menegakkan citra dan kehormatan dewan dari perilaku anggota dewan itu sendiri.
Bukan orientasinya keluar gitu.
Nah, yang diatur sekarang ini MKD juga mau mengurusi publik gitu.
Ini kan kerancuan berpikir yang menurut saya.
Efeknya nanti kemudian.
MKD itu bisa saja nanti dia sibuk ngurusin kriminalisasi publik.
Orang yang mengkritik daripada mengkritisi anggota DPR-nya sendiri.
Nah, jangan lupa kritikan terhadap Mahkamah Kehormatan Dewan selama ini kan mereka tumpul gitu.
Untuk memberikan sanksi kepada anggota DPR yang selama ini diduga.
Atau sudah terang benderang menurut kacamata publik melakukan pelanggaran terhadap kode etik.
Tapi sekarang justru diberi lagi tambahan tugas baru, mau ngurusin publik gitu.
Lalu kemudian yang ketiga begini.
Niat dari pasal ini kan sebetulnya untuk membungkam suara kritis dari publik. Gitu.
Nah, ini bahaya dalam konteks demokrasi dan perkembangan demokrasi kita hari ini. Gitu.
Apalagi sampai itu dirumuskan secara eksplisit di dalam undang-undang ini, ini bahaya sekali.
oke bagaimanapun sekarang undang undangnya sudah ketok palu
Undangnya sudah ketok Seperti ini kan kemudian.
Nah, ketika kita mendapat kritikan kayak begini kan baru DPR mengatakan nanti kita akan rumuskan secara detail di dalam tata tertib.
Tapi jangan lupa itu pasal di dalam Undang-Undang MD3 nya itu memang betul ini pasal sapu jagat.
Ini pasal karet yang sangat subjektif, bisa ditempatkan ke siapa saja.
Jadi monopoli penafsiran itu nanti ada di DPR.
Jadi ini memang sangat berbahaya.
Pasal ini merupakan pasal ancaman gitu kepada publik.
Kasarnya begini, masyarakat kalian stop gitu ya mengkritik DPR.
Kami ini udah capek lah dikritik oleh masyarakat.
Nah, kalau baru kritik-kritik lagi, nah ini kira-kira kita akan menggunakan pasal ini gitu.
Oke, terus bagaimana sekarang kita harus
Tidak sehat cara berpikirnya.
Bergerak? Kan bagaimanapun, apalagi kami media kan juga pasti akan terus-menerus mengeritik kinerja anggota dewan.
Dan ini, tahu nggak eksesnya ini tidak hanya kepada orang per orang.
Ini juga mengekang kebebasan media.
Jadi kalau nanti Putri salah ngomong atau media menulisnya ini.
Udah bisa langsung di ini, bisa langsung dikenakan dengan pasal ini gitu.
Nah, ini kan ini akan ke mana-mana.
Itu satu hal.
Nah, hal yang lain tadi ini soal pemanggilan paksa.
Jadi di situ dengan sangat eksplisit disebutkan Kapolri.
Jadi ini pasal yang lagi-lagi menurut saya eksesnya nanti ini bisa dipakai oleh DPR untuk mengancam siapa saja.
Dan juga membenturkan antara lembaga satu dengan lembaga lain bisa juga kan?
Oh iya.
Jadi di dalam undang-undang sebelumnya kan memang itu diatur soal DPR punya kewenangan panggil paksa.
Tetapi mekanismenya itu belum diatur.
Nah, kelihatannya kali ini mereka mengatur, tapi mereka langsung membuat lompatan yang luar biasa.
Itu langsung memerintahkan Kapolri gitu.
Sehingga tidak ada lagi ruang bagi pimpinan kepolisian untuk mengkaji apakah ini boleh atau tidak gitu.
Karena ini yang dipaksa itu adalah Kapolrinya.
Maka nggak ada pilihan lain bagi Kapolri untuk melaksanakan itu.
Nah, dengan ketentuan seperti ini tentu begitu nanti apa namanya.
Jadi kalau DPR tidak suka misalnya kepada pihak tertentu atau kepada mitra kerjanya.
Maka kemudian angket itu menjadi ancaman yang sangat menakutkan.
Karena di dalam angket itu ada hak DPR.
Untuk memanggil paksa.
Anda bayangkan bagaimana pejabat publik dipanggil paksa gitu oleh DPR.
Untuk hal yang misalnya bisa didialogkan.
Berkaitan dengan kebijakan.
Artinya ekses ekses dari undang-undang ini ke depannya gaduh berarti ya kira-kira ya?
Secara keseluruhan saya ingin mengatakan.
DPR sekarang mereka ingin cepat menyelesaikan.
Sebuah rancangan undang-undang itu baik.
Tetapi satu, partisipasi publik itu menjadi penting sekali untuk diperhatikan.
Lalu yang kedua, tidak berarti bahwa dengan ruang yang terbatas lalu kemudian ditutup sedemikian rupa.
Maka kemudian substansi dari rancangan undang-undang yang dibahas itu tertutup bagi publik.
Lalu kemudian memasukkan sebanyak-banyaknya agenda pribadi mereka.
Lalu kemudian kalau
seperti publik yang memasukkan
Seperti publik yang mempersoalkan ini.
DPR dengan mudah mengatakan silahkan kamu gugat ke Mahkamah Konstitusi.
Bukan itu persoalannya.
Jadi sudah sejak awal DPR itu dituntut untuk berpikir dan melahirkan kebijakan.
Yang satu tentu memperhatikan, pertimbangkan.
Hak politik, hak ekonomi gitu, dan hak asasi manusia gitu.
Yang kedua, tentu undang-undang itu mendukung.
Perkembangan demokrasi kita, bukan malah membunuh gitu.
Atau membungkam masyarakat kita di era kebebasan seperti ini gitu.
Nah, niat seperti itu harus ada gitu.
Di dalam setiap proses pembuatan undang-undang.
Bukan berarti seenaknya DPR membuat undang-undang lalu kemudian kalau kita tidak setuju silakan gugat ke Mahkamah Konstitusi.
nah itu dia meleparkan kepada bagian lain lagi
Ini tidak boleh dibiarkan di DPR kita gitu.
Nah, pertanyaannya kemudian kan begini, Putri.
Sekarang undang-undang ini sudah disahkan.
Dalam waktu 30 hari itu undang-undang ini pasti otomatis berlaku.
Karena itu, maka nggak ada pilihan lain bagi publik.
Nggak ada pilihan lain bagi publik. Undang-undang ini memang mesti diajukan judicial review ke Mahkamah Konstitusi.
Terkait dengan pasal-pasal yang ada.
Dan ruang itu tentu saja ada.
Tetapi kan kalau apa-apa kita harus gugat ke Mahkamah Konstitusi.
Apa-apa gugat ke Mahkamah Konstitusi.
Ini kan kita nggak pernah maju. Gitu.
Banyak sekali undang-undang yang dibuat DPR itu ujung-ujungnya dibatalkan di Mahkamah Konstitusi.
Jadi memang hanya itu satu-satunya cara untuk memastikan hak kita bersuara untuk mengeritik anggota dewan itu tidak dibungkam.
Bung Sebastian Salang, terima kasih sudah bergabung bersama kami.